Apabila itu ada tuntutan dari Egy untuk bentuk apa saya mau bentuk pemerintah, bentuk uang, itu pasti kita akan diskusikan.
Saya hari itu sudah menyampaikan kepada Bupati Nduga, pejabat Bupati Nduga, apabila dia minta, tapi tidak boleh lebih dari 5 miliar.
Itu kita akan bicara dengan baik. Tetapi kalau Egy meminta untuk membeli senjata, mengasih amunisi, apalagi bergeningnya diskusi atau negosiasinya untuk merdeka, tidak ada dalam kamus untuk itu.
Jadi tidak ada kata lain. Kalau minta hal-hal itu tentunya kami akan tolak. Saya dan Bapak Pangdam pasti akan tolak.
Kami negara, jadi tidak ada lagi urusan yang lain.